Selanjutnya kini kita langsung saksikan konferensi pers selanjutnya.
Yang berada dari Kominfo.
Mengenai jadwal penyampaian penghentian siaran TV analog atau analog switch.
Di wilayah Jabodetabek.
Pelaksanaan multiple ASO ini tentunya tidak bisa melampaui.
Yang memang merupakan batas akhir.
Semua siaran televisi analog ini harus dihentikan.
Status kesiapan ASO nasional.
Yaitu kriteria yang diterapkan oleh Kementerian Kominfo.
Untuk menilai kesiapan suatu wilayah.
Untuk bisa diberlakukan ASO.
Di antaranya adalah pertama,
Terdapat siaran televisi analog di wilayah yang akan dihentikan siarannya.
Kedua, wilayah yang tercakup dengan siaran televisi analog.
Ini sudah siap digantikan dengan siaran TV digital.
Dan ketiga adalah bantuan set top box atau STB.
Untuk rumah tangga miskin di daerah tersebut sudah terdistribusi.
Sampai dengan 2 November 2022, migrasi siaran televisi analog.
Ke digital dilakukan di 112 wilayah layanan.
Yang meliputi 341 daerah administratif kabupaten kota.
Di seluruh Indonesia.
Saat ini 90 wilayah layanan.
Sudah disiapkan infrastruktur multiplexing.
Sehingga masyarakat setempat.
Sudah dapat beralih ke siaran televisi digital.
Kementerian Kominfo memantau jumlah lembaga penyiaran.
Yang sudah melakukan migrasi ke siaran TV digital.
atau simulkes yaitu lima ratus enam puluh enam dari enam ratus sembilan puluh tiga pemegang izin siaran analog
666 dari 600.
193 pemegang izin siaran analog.
Untuk 22 wilayah lain.
Layanan yang belum mendapat siaran digital saat.
Ini sedang dilakukan pembangunan multiplexing.
Oleh LPP TVRI melalui pembiayaan negara.
Sehingga dalam waktu dekat.
Masyarakat di daerah tersebut.
Segera akan mendapatkan siaran digital.
Pada tanggal 30 April 2022 yang lalu,
ASO bertahap ini telah dilaksanakan di 4 wilayah layanan.
Yaitu wilayah layanan Riau 4, Nusa Tenggara Timur 3,
Nusa Tenggara Timur 4, Papua Barat, dan Papua Barat 1.
Dan dapat kami informasikan bahwa 14 wilayah layanan lainnya.
Telah menyusul pelaksanaan ASO.
Kalimantan.
Wilayah layanan Kalimantan Selatan II.
Kalimantan Selatan 4.
Kemudian Kalimantan Utara 3.
Kepulauan Bangka Belitung 4.
Kepulauan Bangka Belitung II.
Kemudian Kalimantan Barat 6.
Maluku Utara 3.
Dan Papua 7.
Tiga.
Sulawesi Tenggara II.
Sulawesi Utara II.
Sulawesi Utara 6.
Dan Sumatera Selatan 4.
Rekan-rekan media sekalian.
Pada kesempatan hari ini,
Kementerian Kominfo mengumumkan bahwa.
Wilayah Jabodetabek dan sekitarnya.
Telah memenuhi kriteria ASO.
Maka penghentian siaran televisi analog.
Oleh seluruh lembaga penyiaran di Jabodetabek.
Akan dilakukan secara serempak.
Pada tanggal 5 Oktober.
Pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Daerah administratif yang akan terdampak pelaksanaan ASO di Jabodetabek.
Terdiri dari 14 kabupaten kota.
Kota Administratif Jakarta Pusat.
Kota Administratif Jakarta Utara.
Kota Administratif Jakarta Barat.
Kota Administratif Jakarta Selatan.
Kota Administratif Jakarta Timur.
Kabupaten Administratif Kepulauan Seribu.
Kota Tangerang Selatan.
Pelaksanaan bantuan distribusi set top box.
Untuk rumah tangga miskin.
Sejumlah 479.307 unit.
Dan pelaksanaan distribusi ini.
Baik yang dilakukan oleh penyelenggara.
Dibiayai dari penyelenggara MOOC maupun.
Oleh anggaran negara.
Saat ini berjalan sesuai rencana.
Dan terus akan kami pantau secara harian.
Dan akan dituntaskan seluruhnya.
Sebelum tanggal 5 Oktober.
Rekan-rekan media sekalian,
Dalam tahap akhir persiapan.
Penyambutan ASO di Jabodetabek.
Kami memohon dukungan dari segenap pihak.
Yang tentunya berkepentingan.
Untuk juga seluruh masyarakat.
Agar proses transisi ke siaran TV digital.
Berjalan dengan sebaik baiknya.
Yang pertama tentunya.
Kepada seluruh lembaga penyiaran.
Diminta untuk bisa.
Meningkatkan intensitas sosialisasi.
Dan langkah-langkah yang harus dilakukan.
Untuk beralih ke siaran televisi digital.
Bagi seluruh warga Jabodetabek.
Yang sehari-hari menggunakan.
Serta telah memiliki kesempatan.
Untuk bermigrasi ke siaran televisi digital.
Agar segera beralih.
Tentunya tanpa menunggu.
Hingga tanggal 5 Oktober.
Sudah tidak bisa disaksikan lagi.
Ketiga, kepada produsen dan pedagang.
Ketersediaan dan kemudahan.
Bagi masyarakat yang akan membeli.
Para penyelenggara multiplexing.
Yang melakukan pembagian bantuan set top box.
Akan menyelesaikan distribusi.
Sesuai dengan ketentuan.
Para penyelenggara multiplexing.
Juga agar mengoptimalkan.
Kualitas sinyal siaran digital.
Pada 5 Oktober.
Jurnalis dan hadirin sekalian.
Yang kami hormati.
Demikianlah pelaksanaan ASO.
Di Jabodetabek ini.
Dapat kami umumkan.
Epicentrum dari kegiatan.
Pertelevisian di Indonesia.
Menjadi rujukan bagi kita semua.
Peralihan ke siaran digital.
Agar pelaksanaan ASO di Jabodetabek.
Bisa memberi manfaat.
Siaran digital kepada masyarakat.
Serta sekaligus sebagai momentum.
Menjelang pelaksanaan ASO.
Pada tanggal 2 November.
Sekian, terima kasih.